Kita suruh Papa pulang.
Aku tuh gak sampai hati, Sen.
Ngeliatin Dev tuh disiksa terus sama Mama.
Lebih baik aku aja yang gantiin Dev.
Udah digosok, halus, cepet kan?
Dalam waktu sehari sudah selesai.
Jadi pakaiannya nggak numpuk, nggak bau.
Apa Ibu menemukan uang 50 ribuan?
Sama cincin di pakaian saya.
Emangnya setiap hari
Uang Bu Mimin selalu tercecer di dalam pakaian.
Pasti ada, Bu.
Saya nggak tahu tuh.
Kalau Bu Diana nggak jujur,
Ibu harus mengembalikan uang dan cincin saya.
Saya bukannya nuduh ya, Bu.
Tapi memang saya sengaja menaruh cincin dan uang itu di pakaian ini.
Rupanya nih ibu ngejebak lagi.
Aku harus bisa melawan.
Jadi gimana, Bu Diana?
Apa Ibu menemukan?

Saya tanya anak saya dulu ya.

Kamu nemuin uang 50.000 sama cincin nggak di dalam pakaiannya Bu Mimin?
Tuh kan, Bu.
Ibu dengar sendiri kan?
Dev, yang jujur dong, Dev.
Pasti ada kok, Bu.
Ya memang beneran nggak ada.
Mama tidak percaya.
Mama harus ngebuktiin sama Bu Mimin.
Kalau kamu benar-benar tidak ngambil uang Bu Mimin.
Sini tangan kamu. Kalau tangan kamu terbakar berarti
Kamu mencuri. Sini. Kecil, nggak di mana-mana kamu tuh maling.
Bu Mimin, Bu Mimin percaya kan kalau saya itu tidak ngambil uang dan cincin Bu Mimin? Saya permisi.
Diam kamu, jangan nangis. Berisik. Mama pening kepala Mama dengar kamu nangis. Kalau mau nangis sana di luar.
San, gimana kalau besok kita cari papa?
Maksudku, kalau ketemu, kita suruh Papa pulang.
Aku tuh gak sampai hati, Sen.
Ngeliatin Dev tuh disiksa terus sama Mama.
Kadang aku tuh mikir.
Lebih baik aku aja yang gantiin Dev.
Kan kesian juga si Dev.
Udahlah, Kak. Aku tuh paling males ikut ide kakak.
Pasti buntutnya aku juga yang kena.
Sen, emangnya kamu tuh gak kasihan dikit pun sama si Dev?
Ya kasihan sih.
Mama tuh lebih pintar dari kita, Kak.
Setiap kita mau nolong, pasti kita ketahuan.
Tapi kita nggak bisa diem aja lah.
Terserah kakak deh.
Asal kalau kita dihukum, kakak tanggung sendiri ya.

Eh.
Yuk, naik.

Dev, berangkat sekolah yuk.
Ini kan udah siang.
Kamu sekolah kan?
Dah, langsung aja berangkat sana, Gi.
Tas sekolah Dev.
Bukan urusan Mama.
Kenapa bangunnya kesiangan?
Udah, Mama mau pergi.
cepet banget bangat
Sana.
Permisi, Ibu.
Bu.
iya permisi bu
Kamu ini mau sekolah apa mau ke sawah sih?
Ke sekolah, Bu.
Soalnya tadi pas saya lagi jalan, saya ketemu anjing, Bu.
Anjingnya ngejar-ngejar saya.
Ya anjingnya saya gebuk, Bu.
Eh, tas saya malah dibawa buat mancingnya.
Tangan kamu kenapa itu?
Hari ini juga ibu akan panggil mama kamu.
Biar mama kamu menghadap kepala sekolah.
Biar kepala sekolah juga tahu masalah apa yang sedang kamu hadapi sekarang ini.
Bu, jangan, Bu. Bu, jangan.
Dulu Devi itu sangat rajin, baik, dan pintar.
Tapi sekarang keadaannya berbalik 180 derajat.
Dev datang dengan terlambat, tidak bawa tas, bajunya lusuh.
Dia memberi alasan bahwa dia dikejar-kejar dengan anjing.
Ah, tapi menurut saya itu tidak masuk akal, Bu.
Saya juga nggak ngerti apa yang terjadi dengan anak saya.